Kamu dari mana aja sih?
Mama takut banget kamu hilang loh sayang.
Jangan pergi lagi ya.
Janji dulu sama Mama.
Gak boleh kayak gitu lagi.
Gak boleh kayak gini ya.
Gak boleh bikin orang panik lagi ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya Allah, hamba mohon.
Semoga segala usaha yang sudah kami lakukan.
Bisa membuahkan hasil.
Ampunilah dosa kami.
Cukupkanlah hukuman kami, ya Allah.
Yang tidak pandai menjaga amanat.
Kembalikanlah Rena ke tangan keluarga kami.
Kami semua merindukan dia, ya Allah.
Dengarkanlah doa-doa hambamu ini ya Allah.
Rena cepat ketemu.
Sayang! Rena! Rena! Rena, jangan, nak! Jangan, jangan, nak! Jangan, nak! Jangan, nak! Jangan, nak! Nak, sayang! Sayang, sayang. Rena, sini, sini. Nak, nak, nak, jangan, nak. Jangan, sayang ya.
Kayaknya aku harus telepon Mbak Catherine deh.
Buat jelasin kalau aku itu.
Gak berniat buruk sama dia.
Kalau dia nanti.
Berpikiran aku bicara.
Nanti dia salah paham lagi.
Lebih baik aku temui langsung aja.
Biar tidak salah paham.
Rena selama ini baik-baik aja kan?
Aku kemarin demam.
Terus aku pusing.
Sebelum aku pergi.
Aku udah gak demam.
Tante.
Rena? Gak apa-apa, tapi kemarin sempat ngerasa.
Demam aja sih.
Mungkin karena kecapean.
Papa tuh takut kamu kenapa-napa.

Enak.
Orang orang yang ada di rumah ya.
Biar orang-orang di rumah tahu ya.
Nggak boleh ya.
Gitu lagi ya. Pa.
Diem. Aku juga.
Papa juga minta maaf ya udah lalai jaga kamu ya.
Dulu air matanya ya. Udah, nggak usah nangis ya. Anak kesayangan papa.
Kangen Pa sama Mama yang ada balon biru.
Maaf ya, Pa. Tadi aku kejar balon biru. Karena aku ingat ada balon biru, Pa.
Iya sayang. Ada balon biru, mama, semuanya kangen sama Rena.
Kat? Loh, kok kamu di sini nggak ngomong dulu mau ke sini? Iya, mau ada yang saya
Obrolin sama kamu. Jadi mendingan saya langsung sini aja.
Berarti Mas Randy udah ngomong sama Tante Mayang.
Ya udah kalau gitu ngobrol di dalam kali ya.
Kamu kok di sini?
Mendingan kita ngobrolnya di luar aja kali ya.
Kayaknya lebih enak deh.
Saya ngajak mereka ngobrol di luar.
Suasana lebih rileks dan gak canggung.
Minum dulu nih.
Rena udah ketemu?
Alhamdulillah saya sudah nemuin Rena.
Sekarang Rena udah sama saya nih.
Akhirnya kita ketemu lagi, sayang.
Terima kasih ya Allah.
Telah mendengarkan doa hamba.
Terus kamu di mana, Mas?
Rena baik baik aja kan?
Alhamdulillah Rena baik baik aja.
Barusan Rena udah diperiksa sama Michi.
Kata Michi alhamdulillah nggak ada apa-apa sama Rena kok.
Ya udah, aku tunggu kamu pulang ya, Mas.
Aku pengen ketemu sama Rena ya.
Udah, kamu tenang dulu ya.
Ini sebentar lagi saya pulang kok.
Saya pulang ke rumah.
Udah kamu diem diem aja di rumah ya.
Istirahat dulu.
Nanti kalau udah deket saya kabarin kamu ya.
Alhamdulillah ketemu.
kita jadi bisa kumpul lagi semuanya
Itu kekuatan doa seorang ibu.
Kekuatan doa kita semua.
Allah Maha Baik mendengar doa kita.
Ini kondisi Rena bener bener gak apa-apa.
Al aman. Sejauh ini baik-baik aja.
Yang penting nanti kalau udah di rumah kamu kasih vitamin ya.
Karena kan selama di luar dia pasti kekurangan asupan gizi.
Semuanya di rumah itu kangen sama Rena. Jadi kita pulang ya.
Eh, ikut ke rumah.
Ketemu di rumah ya, Al ya.
Pasang seatbeltnya dulu ya.
Tante mampir ke sini karena ada hal yang mau Tante bicarakan sama Mbak Cat.
Itu loh hal yang disampaikan dari Randy.
Dan aku sama Catherine juga ada yang mau disampaikan.
Biar sama-sama enak dan clear juga.
Mbak Cat.
Tante itu gak bermaksud apa-apa, Mbak Cat.
Apalagi sampai mendominasi atau mencampuri.
Acara pernikahan kalian itu.
Tante gak ada maksud ke situ.
Sebagai orang tua, Tante cuma ingin yang terbaik buat anak Tante.
Buat calon menantu tante.
Aku ngerti dan sebenarnya Catherine pun ngerti.
Makanya kita obrolin semua di sini dengan cara baik-baik ya.
Itu harus.
Ren. Ya harus itu.
Tante minta maaf yo.
Kalau ternyata apa yang telah Tante lakukan selama ini.
Itu kurang berkenan di hati Mbak Cat.
Dan Mbak Cat itu jadi keberatan.
Tante, Tante tuh gak bermaksud apa-apa.
Iya, aku.
Mau.
Terus. Ren.

Beneran.
Mama tuh minta maaf banget.
Kalau memang Mbak Catherine itu.
Tante mencampuri urusan catering.
Biar Mbak Catherine aja yang urus.
Tante gak apa-apa.
Pokoknya di sini tante mohon maaf banget.
Kayaknya Tante Mayang bener-bener.
Udah gak enak banget deh sama aku.
Dan kayaknya Tante Mayang juga udah sadar.
Kalau apa yang dia lakukan tuh.
Gak harusnya seperti itu.
Terlalu ikut campur.
Tante gak perlu minta maaf kayak gini.
Gak apa-apa Tante, aku jadi gak enak malah.
Ini gak apa-apa, Mbak Cat.
Tante sadar kok.
Kalau orang itu kan seleranya berbeda-beda.
Jadi untuk catering.
Biar Mbak Catherine aja yang urus.
Gak apa-apa, Tante.
Kan ini untuk urusan seragam.
Gimana kalau tante aja?
Tetap sama-sama aja.
Bareng bareng aja.
Sikat gigi dua kali sehari dengan Pepsodent pencegah gigi berlubang.
Untuk gigi 10 kali lebih kuat.
Punya kabar gembira apaan? Ayo. Aha, Boim tua. Ngaku. Maksudnya gini, Boim tahu Mbak Mirna pasti.
Abis dapat arisan. Di arisan mana pernah gue main arisan, yang main arisan tuh Kiki. Ayo tebak. Atau jangan-jangan.
Lagi ada yang PDKT. Pakai diomongin kayak gitu. Salah. Ayo, ayo tebak, ayo tebak. Yaudah, Mbak. Tebak, tebak. Sekarang begini.
Aja. Mendingan kasih tahu aja deh daripada kita penasaran. Betul kata si Boim. Kita nyerah. Oke, dengerin.
Semuanya pasang kupingnya. Gue mau ngasih tau lu pada kalau Rena udah ketemu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Mirna. Hah? Beneran? Beneran, beneran, beneran. Alhamdulillah.
Segitunya, Pak. Bangun, Pak. Bangun, bangun, bangun.
Saya di sini yang merasa paling bersalah.
Seandainya saya nggak teledor, cek dulu sana sini di belakang depan.
Udah. Kagak usah ngerasa paling bersalah. Ya kan.
Gemoy juga gue yang ngasuh ya pan. Oh, jadi udah gini aja. Yang penting sekarang kita gembira kalau Rena udah.
Ketemu udah on the way pulang. Gitu aja. Uya jadi seneng, Non Rena udah balik ke rumah. Ya, si Uya, ya. Eh, nangis telat ya. Iya ya, nggak boleh.
Sedih-sedih lagi, nggak boleh nangis lagi. Ya kalau begitu mau Uya pantun lagi dah. Di celana tempat ponana. Alhamdulillah Non Rena udah sampai.
Coba itu. Eh, Uya, Jaka Sembung makan kedondong. Pantun lu nggak nyambung dong.
Ya, namanya juga lagi bahagia.
Keder dia mantun.
Mbak Cat kok diem aja sih?
Mungkin untuk rencana pernikahan ini.
Mendingan Catherine aja yang urus ya.
Ya udah kalau memang gitu untuk catering, untuk baju seragam.
Mbak Catherine aja, gak apa-apa. Tante gak apa-apa kok. Ya wis, betul. Udah, Mbak Catherine aja.
Tante, gak apa-apa.
Ke toko bahan.
Ya. Nanti kan aku juga.
Masukan ya. Ya udah, nanti tante temenin ke toko.
Mungkin aku yang harus banyak ngalah.
Karena sebetulnya yang dilakukan.
Bukan Tante Mayang tuh memang gak salah.
Tante Mayang sebetulnya baik dan sayang.
Ya udahlah.
Semoga akhirnya mereka bisa saling pengertian.
Karena sekarang udah nggak saling salah paham lagi.
Pokoknya gue paling bahagia hari ini, Im.
Seneng hati gua.
Ya, Om Bos pulang ya.
Alhamdulillah ya Allah.
Nonrena sudah kembali dan kumpul lagi sama Pak Al dan Bu Andin.
nanti kita berjalan
nanti kita berjalan
nanti kita berjalan
Eh, Non Rena.
Nak.
nanti kita berjalan
Kamu dari
Mana aja sih? Mama cari.
Kamu loh.
Takut banget kamu hilang.
Sayang.
Jangan pergi lagi.
Iya, Ma.
Dulu sama.
Mama. Gak boleh.
Kayak gitu lagi. Ya.
Janji ya. Ya.
Mama tuh sayang banget.
Sama Rena.
Gak boleh kayak gini ya, gak boleh.
Bikin orang.
Lagi ya.
Bikin mama sedih.
Mama.
bu man om dari mana

Kakak pulang loh.
Sayang.
Janji dulu sama Mama.
Gak boleh kayak gitu lagi.
Ya, Mama tuh sayang banget sama Rena.
Gak boleh kayak gini ya. Gak.
Gak boleh bikin mama sedih lagi.
ya mama tuh sayang banget sama reina
nggak boleh kayak gini
nggak boleh bikin mama sedih lagi
dia mau saya rivals
saya sama dia
iya jadi dia bilang
maria dia bilang
Mana ya kalau mau.
Sama Incus.
Lain kali jalan-jalannya pakai manjus aja, nggak boleh sendirian. Ya.
Karena Rena sudah pulang lagi ke rumah.
Rena jangan pergi-pergi sendiri lagi ya.
Ya, jangan pergi sendiri lagi dari rumah.
Kalau mau pergi harus ajak Oma.
Oma sedih kalau Rena tidur.
Aku kangen banget sama Oma.
Oma juga kangen.
Banget sama Rena.
Jess, aku kangen sama Tante Jessy.
Tante Jess juga sayang.
Kangen banget sama Reina.
Rena sehat kan?
Kenapa-napa, nggak diapa-apain orang.
Alhamdulillah sih. Alhamdulillah ya, Rena.
Salim dulu sama tante.
Michi sama Om Angga ya.
Bilang apa, Nak? Michi, Om.
Gue harus balik sama istri gue.
Nggak mau mampir dulu?
Udah nggak usah lah, biar kalian juga bisa kangen-kangenan sama Rena. Quality.
Udah, makasih banyak ya.